Sekarang kita mau masuk pertanyaan cepat, Bang. Skala 1 sampai 100 ya.
Seberapa yakin Abang Prabowo Gibran bakal menang satu putaran?
Seperti apa sosok Anies Baswedan?
Seperti apa sosok Ganjar Pranowo?
Cuman dia ya politisi lah.
Kalau dua putaran, siapa akan ketemu siapa?
Kalau trennya dan keinginan dari kelompok, sebagian kelompok itu Anies yang masuk.
Gelora yakin nggak bakal lolos ke parlemen?
Karena lagi bertarung nggak boleh nggak yakin.